Suara beduk apa itu? Suara sangat besar sekali.
Jangan-jangan, ayo kita ke masjid.
Suara beduknya besar sekali, Pak.
Iya, Kang, tidak seperti biasanya. Iya.
Kang, seperti suara beduk. Iya, tapi suara besar sekali.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati.
Hasanah wa qina azabannar. Amin. Silakan. Bawalah kapak ini. Monggo.
Jangan lupa mulailah dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Sebelum memulai sesuatu pekerjaan. Insya Allah, Allah selalu melindungimu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sepertinya pohon ini untuk membuat beduk itu.
Apakah ini kerbau jantan yang dimaksud Panembahan Senopati?
Kalau begitu aku harus melawan dia dan mengambil kulitnya.
Ya Allah, ya Rasulullah. Ternyata Panembahan Senopati.
Memang ingin membunuhku dengan menyuruhku membuat beduk di hutan Dondong ini.
Bahwa aku tulus ingin membuat beduk di masjid keraton itu. Saya khawatir apa Nyai Berintik.
Bisa melakukan tugas yang saya berikan di hutan Nundong sana?
Kanjeng Senopati. Tidak perlu terlalu khawatir. Manusia selalu berpikir dengan
Rupanya memang benar.
Kalau Nyai Berintik.
Memang benar-benar sakti.
Beduknya besar sekali, siapa yang buat ya?
Beduk ini dibuat oleh Nyai Berintik.
Akan menambah jamaah lagi.
Dan saya akan berkenan.
Kalau Nyai Berintik.
Akan menjadi anggota majelis masjid.
Di keraton ini.
Monggo, Nyai.
Mungkin jenengan akan menyampaikan sesuatu kepada jamaah di sini.
Bukan saya tidak berkenan.
Namun ini malam Jumat Pahing.
Dan saya sudah punya janji untuk zikir di Masjid Mangguru.
Dan sebenarnya ini pun saya sudah terlambat untuk janji saya.
Tidak usah khawatir, Nyai.
Kita sholat maghrib berjamaah dulu.
Nanti baru panjenengan ke Masjid Mangku.

Insya Allah tidak terlambat.
mari semua kita sholat di masjid ke sana
Semua.
Sholat di masjid bersama. Mari.
sepertinya nyai berintik belum datang juga
Sepertinya Nyai Berintik belum datang juga.
Kita berdoa saja.
Aja.
Semoga Nyai Berintik diberkati Allah.
Dan dia datang setelah kita sholat maghrib berjamaah.
Ji.
Tempat Nyai Berintik biasa sholat.
Kita kosongkan saja.
Nyi Brintik.
Aku hendak pergi ke gunung.
Di mana dulu aku mendapatkan ilmu hitam.
Untuk apa kembali ke sana lagi?
Aku hendak menghilangkan.
Pengaruh ilmu hitam di gunung itu, Bu.
Aku ingin menjadikan gunung itu tempat suci.
Penghapusan segala dosa-dosa.
Aku di masa lalu.
Aku ingin membuat pesanggerahan pusat dakwah di sana.
Nanti siapa yang akan mengurus Masjid Menggoro?
Kan ada Bapak.
Bapak yang akan jadi Umaro di Menggoro.
Masih ingin wejangan dari panjenengan, Nyai.
Insya Allah setiap malam Jumat Pahing saya akan berkunjung ke Munggoro, Bu.
Kenapa kamu berpakaian seperti santri?
Karena memang sekarang aku sudah menjadi santri.
Dan sebaiknya Nini juga kembali menjadi wanita santri.
Saat masih bernama Nini Sundari.
Dari Kanjeng Sunan Kalijogo.
Jadi kamu sudah bertemu dengan Sunan Kalijogo?
Dan sekarang saya sudah menjadi santri Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kamu bukannya membunuh Sunan Kalijogo.
Malah kamu mau jadi santrinya.
Apa kamu lupa sumpahmu padaku?
Aku lebih baik bersumpah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menghilangkan ilmu hitam Angkoro Murko.
Dan mensucikan gunung ini.
Dari ilmu hitam nih.
Dasar kau mulut pengkhianat.
Kalau berani ikut dengan aku. Allahu Akbar. Sunan Kalijogo. Sundari.
Istighfar, Sundari. Sebut nama
Baik, Sundari. Ikuti saya baca syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah.
Nini. Ya Allah, semoga niat baik Sundari untuk bertobat diterima oleh Allah.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Nyai, bangunlah Pesanggrahan di sekitar sini. Gemakan puji-pujian asma Allah dari
Gunung ini. Injih, Kanjeng Sunan. Gunung ini akan saya beri nama Gunung Brintik.
gunung berintik subhanallah
Matur nuwun, Kanjeng Sunan. Insya Allah, satu hari saya akan berkunjung ke sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.